Kamu yang kuat ya sayang ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu baik baik aja kan?
Ya, Papa begitu dengar kamu sakit.
Mau lihat kamu langsung.
Terus di lobi tadi ketemu Al sama Irfan.
Kenapa kamu tinggalin kita selamanya kayak gitu, Jess?
Gak balik lagi.
Jadi papa bohongin aku?
Wah, ini kok di lantai?
Aduh, jangan-jangan Jessica ngeliat lagi nih.
Ada telepon dari siapa?
Jessica, tolong jangan lari.
Ya, nggak apa-apa. Kok nggak ada ya? Ke mana dia?
Cepat kasih tahu bos.
Mbak Jessica nggak ada di lantai dasar, Bos.
Tadi pas dibuka lift, ternyata bukan Mbak Jessica, Bos.
Udah pokoknya terus cari Jessica ya.
Jangan sampai dia keluar dari apartemen ini.
Kasih tahu yang lain, kita berpencar ya.
Papa pasti nunggu di lantai dasar.
Aku naik tangga darurat aja lah.
jess tolong dengerin papa dulu sayang
Gak mau! Papa udah bohongin.
Aku gak mau.

gampang dong crazy tutup mantannya
Sayang ya sama papa ya.
Udah.
Kenapa sih panik banget? Enggak, Mas.
Aku makan nih, udah malam.
Kamu udah telat loh makannya.
Udah gak usah pikirin saya.
Pikirin kesehatan kamu sendiri.
Saya belum lapar.
Kayak aku denger deh perut kamu bunyi.
Makan dulu sana.
Nanti kalau kamu sakit, aku sakit, kita berdua sakit.
Siapa yang ngurusin?
Udah gak apa-apa.
Cari makan dulu.
Aku gak mau.
Bisa dengerin gak?
Saya cari makan sekarang ya.
Tapi selama saya nggak di sini, jangan kebanyakan gerak.
Kalau mau ngapain, ngambil apa pun atau ke kamar mandi, kencing, telpon saya.
Ada di sini.
Ya udah, telepon ya.
Oh, diangkat dulu.
Dia tadi kakinya terkilir gara-gara jatuh dari tangga.
Terus tadi ini kepalanya juga kena, aduh, kena tembok tadi.
Tolong tunggu di luar.
biar dokter yang periksa anak bapak

ya kamu baik baik aja kok sayang
aku sakit malah
Semoga Jessy baik-baik aja ya Tuhan.
Pasti Jessy baik.
Maaf, Pak. Ya. Bapak keluarga Jessica? Iya, saya.
Memar di kepalanya gimana?
Masih ditangani oleh dokter.
Sebaiknya Bapak sekarang ke bagian administrasi dulu ya, Pak.
Enggak deh.
Saya tunggu di sini aja ya, suster.
Anak Bapak baik-baik saja kok.
kakinya harus dikawal
Hanya terkilir dan ada sedikit memar di bagian kepalanya.
Tapi tidak terlalu parah, Pak.
Syukurlah kalau gitu ya.
Kalau begitu saya permisi ya.
Hei, coba tolong kamu ke ruang tunggu IGD sekarang ya.
Saya mau urus administrasi.
Kamu tunggu di sini ya.
Saya takut Jessy nyariin saya nanti.
Gue bawa makanannya ke kamar aja deh.
Gimana caranya saya ngebujuk Jessica?
saya nggak mungkin kembalikan jessica ke harapan kasih
Irfan. Al?
Deh.
sekarang caranya kita ikut bersama

Saya nggak.
aku mau ikut bersama
e ya tidak
Enggak, bukan.
setelah itu kita ada kebun muda nih
Saya yang sakit.
Dia sakit jadi ya gitu deh, Om jenguk.
Kamu sendiri ngapain di sini? Siapa yang sakit?
Maaf, Pak, bukan saya bermaksud lancang, tapi.
Sebaiknya Pak Al lebih berhati-hati dengan Pak Irfan.
Riza minta gue lebih waspada ke Om Irfan.
Kayaknya gue harus lebih hati-hati kasih informasi ke dia.
Kok sedih gitu sih mukanya, habis nangis ya?
Eh, apaan sih? Udah cerita, cerita, cerita.
Ternyata persahabatan kita itu gak ada artinya, Sa.
Di matanya Jessy.
Persahabatan kita itu dangkal banget, cetek.
Kenapa sih? Kenapa jadi marah-marah ke Jessy?
Gimana nenek gak marah, Sa?
Jessy tuh gak pernah mandang pengorbanan Neneng selama ini.
Neneng batalin konser di luar negeri.
Demi apa? Demi persahabatan kita bertiga.
karena neneng tuh gak ada artinya
Karena Neneng tuh gak mau ninggalin Jessie sama Elsa.
Sekarang mentang-mentang Jessy udah gak di sini.
Neneng telepon belum selesai udah ditutup.
Gak tersayat-sayat, gak tercabik-cabik.
Jessy itu jahat.
Udah, jangan nangis lagi. Ah.
Jessy gak mungkin kayak gitu, Neng. Iya.
Tadi tuh ya Neneng telepon pinjem HP-nya dokter Lisa.
Belum selesai telepon, belum selesai ngomong.
Gak percaya lagi.
Tapi saya nggak percaya, Neng.
Jessy tuh gak mungkin kayak gitu.
Pasti papanya yang maksa buat tutup teleponnya biar gak kontekan lagi sama kita.
Bisa jadi sih.
Kita coba cari Jessy secepatnya ya.
Jangan-jangan Jesse itu dilarang sama papanya buat balik lagi ke sini.
Neneng tuh setuju banget sebenarnya.
Tapi caranya gimana?
Itu tadi saya ke sini karena.
Di sini juga, Van?
Alhamdulillah andin baik baik aja kok ma.
Iya, Om, sempat kontraksi tadi.
Alhamdulillah gak apa-apa.
Kamu baru tahu?
Kamu di sini jenguk siapa?
Itu ada kolega.
Rekan kerja yang mesti saya jenguk di sini.
Mau sama-sama ke kamar jenguk?
Kalau saya nggak ikut.
Al akan merasa ada yang aneh karena saya nggak mau menjenguk keponakan sendiri.
Sepertinya Irfan masih malas ngomong sama aku.
Pak. Ya, oke. Sorry sebentar.
Mama, aku lagi sedih, Ma.
Bantu cariin Jessy, Ma.
Jessy dibawa paksa sama papanya ke Jakarta.
Jessy tuh gak mau, Ma.
Dia gak mau dibawa pergi sama papanya.
Neneng juga tadi udah sempet telpon Jessy.
Jessy pasti ketakutan ma di sana.
Ya Allah, kok bisa begitu?
Emang Jessy tuh sebenarnya nggak mau.
Cuma papanya tuh maksa terus.
Aku sih udah coba buat minta tolong juga sama Nino.
Cuma aku kepikiran aja pengen minta tolong sama mama juga.
Karena kan selama ini mama yang selalu bisa bantu aku.
Selesain masalah-masalah aku kan.
Iya, Mama pasti akan coba bantu.
Kamu tenang aja sayang ya.
Bener ya, Mama bantu cari Jessy ya, Ma.
Ya udah, kamu jangan nangis lagi ya.
Makasih.
Aku sama Neneng tunggu kabar dari mama ya.
Jangan lama-lama, Tante.
Ada masalah di sana?
Katanya sih.
Elsa cerita, Jesse itu dibawa paksa sama papanya.
Dan katanya sih mereka sekarang ada di Jakarta.
Aku juga gak tahu kenapa tuh Elsa nangis-nangis nelfon.
Ya Allah.
saya juga nggak tahu
Van.
Kok bisa ya? Nama sahabatnya Elsa persis seperti nama anak kamu.
tidak bukan itu
kau juga bisa
Ya bisa aja sih mbak.
Mungkin kebetulan aja.
Kalau Jessy-nya saya sih lagi di Australia sekarang.
Alhamdulillah, Jessy saya sehat walafiat.
Lagi senang kerja di sana, dia lagi ada proyek.
Kalau Elsa sendiri gimana, Mbak?
Kita lihat Andin sekarang aja yuk. Ayo.
Kamarnya Andin di mana?
Lurus belok kiri.
Boleh saya tahu Jessica orangnya seperti apa?
Ngapain kamu tanya-tanya Jessica?
Pasti mau genit-genitan ya?
Saya cuma pengen tahu, boleh?
Nah, tuh Jessica.
Berarti yang dibilang Neneng waktu itu benar.
Ada pasien yang bernama Jessica di tempat rehabilitasinya Elsa.
Mamanya Elsa keren.
Apa saya sekarang telepon Ricky kali ya?
Iya, Sa. Kalau banyak yang nolongin kan jadi Jessy-nya semakin cepat kita ketemunya.
Iya, saya telepon Ricky ya.
Ya, gimana sih opa?
Udah ya, sekarang Mbak Elsa sama Mbak Neneng balik ke kamar ya.
Ini udah malam.
Tapi mau nungguin telpon.
Besok lagi aja ya. Sekarang kita ke kamar istirahat. Ayo.
Ini handphone gue kenapa ya?
Cepet banget matinya.
Apa baterainya bocor ya?
Duh Mas, ini gimana?
Mbak, ini buat ganti gelas yang pecah.
Mbak biar saya bawa ke rumah sakitnya biar diobatin di sana, oke?
Ya, pelan ya.
Kamu yang kuat ya sayang ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sayang.
Semua baik-baik aja kan?
Ya, Papa begitu dengar kamu sakit, Papa langsung ke sini mau lihat kamu langsung.
Terus di lobi tadi ketemu Al sama Irfan.
Om Irfan ada di sini juga.
Tadi kan ketemu di lobi.
Aku ketemu di lobi tadi.
Iya, Om lagi ada rekan kerja yang dirawat di sini juga. Kamu gimana kondisinya, Andin?
Aku baik-baik aja.
Cuma memang kecapean, jadi kandungan aku turun.
Oh, harus lebih hati-hati dong.
Dijaga kondisi kandungan kamu baik baik.

Mungkin karena stres kali ya. Apalagi akhir-akhir ini kan juga.
Aduh, jangan-jangan Andin bakal ngadu ke Om Irfan kalau gue sama dia baru-baru ini berantem.
Ya, ada masalah teror-teror itu loh.
Itu kalau memang ada masalah teror itu, coba deh biar Om bantu deh.
Ya, kamu butuh pengawalan khusus atau kayak gimana di rumah?
Terima kasih banyak, Om.
Untuk mengenai pengawalan saya rasa sudah cukup.
Pengawalan saya di rumah juga sudah cukup baik.
Jadi tidak perlu ada tambahan pengawalan lagi.
terima kasih banyak om
terima kasih banyak om
Aku
terima kasih banyak om
terima kasih banyak om
Pasti udah mengusahakan yang terbaik untuk keluarga kamu kan, Al?
Jadi sepertinya nggak perlu bantuan dari orang lain lagi.
terima kasih banyak om
terima kasih banyak om
terima kasih banyak om
terima kasih banyak om
terima kasih banyak om
Iya.
terima kasih banyak om
Ya udah, berarti memang sudah tidak diperlukan lagi pengawalan tambahan di rumah kamu.
Tapi seandainya ada apa-apa, tolong kasih tahu Om ya, biar Om bisa bantu.
sebentar saya mau ke rumah
Dulu ya. Papa nggak ada.
Aku nggak mau di sini. Aku.
Mau ke Bandung. Aku mau.
Sama Elsa sama.
papa gak ada
Mbak.
Mbak.
Ke mana?
mbak mau kemana

Saya bantu ya.
Tolong bantu saya, Suster.
Semoga papa gak lihat aku pergi.
Mbak Jessi mau ke mana?
Kamu ngapain sih di sini?
Pak Irfan nyuruh saya untuk jaga Mbak di sini.
Karena Pak Irfan sedang berada di ruang admin.
Om gak bisa lama-lama di sini.
Masih ada urusan.
Pamit dulu ya.
Makasih ya, Om, udah jenguk.
Harus jaga kondisi baik baik.
Terutama kandungan kamu.
Saya antar ke depan.
Eh, nggak usah.
Ntar biar om sendiri aja.
Makasih.
Gue mau ngurus admin dulu ya.
Mari, Mbak, saya antar ke dalam.
Enggak, enggak.
Aku mau pergi ya.
Jadi tolong biarin aku pergi ya.
Ini tanggung jawab saya, Mbak.
Mbak, ayo, Mbak.
Lepasin gak?
Jesse kenapa ada di Jakarta ya?
Laki-laki itu siapa?
mbak mau lepasin saya
Jangan kasar sama cewek.
Opa mau pergi dari sini, Opa.
Sini biar kita gendong. Ayo, digendong.
Mbak Jessi, jangan pergi.
Maaf kenapa?
Mbak Jessi kabur dibawa laki-laki, Pak.
Jesse dibawa kabur.
Siapa yang bawa dia?
Saya nggak kenal, Pak.
Tapi saya sempat foto mobil dan platnya, Pak.
Dan platnya B1143 KAD, Pak.
Eh, awas ya kalau sampai ada apa-apa sama Jessica.
ya udah pak cover banget
Sampai kekejar ya. Iya.
Ya.

Halo, Pak.
Jessy ke mana lagi nih?